Tahun ini, impian pasangan Eme dan Icih, warga Kecamatan Kadipaten, Majalengka, Jawa Barat akhirnya terwujud.
Setelah penantian selama 20 tahun, akhirnya pasangan suami istri ini dapat menunaikan ibadah haji.
Meski sang suami hanya berprofesi sebagai tukang becak, Eme dan Icih tidak putus asa mencapai impian berangkat haji.
Sejak tahun 2000 mereka sudah mulai menabung. Eme dan Icih mendaftar haji pada 2000.
Sempat terhalang pandemi, tahun ini usaha itu berbuah manis. Profesinya becak, tukang becak. Iya. Tiap hari. Iya. Dapat berapa hasilnya kalau?
Peraturan ibadah haji dapat diwariskan pelaksanaannya ke ahli waris jika calon haji meninggal dunia menjadi sukacita tersendiri bagi Kosim, calon haji asal Lamongan.
Kosim bisa berangkat haji tahun ini karena mendapat warisan dari sang ibu yang meninggal dunia sebelum berangkat ke Tanah Suci.
Di warisan gini prosesnya mudah apa enggak?
Mudah, ya tinggal ngurus paspor juga ngurus.
Untuk pindah tangan dari Pindah.
Peraturan haji oleh ahli waris ini tertuang dalam keputusan Direktur Jenderal Penyelenggaraan Haji dan Umroh nomor 148 tentang petunjuk pelaksanaan pelunasan BPIH reguler tahun 2018.
Calon haji yang wafat dapat digantikan oleh anggota keluarga dengan syarat sudah melunasi biaya penyelenggaraan ibadah haji sebelum wafat.
Ahli waris dapat memilih mengambil jatah naik.
Haji atau meminta kembali ongkos naik haji.
Tim Liputan CNN Indonesia.